Di antaranya kereta api Ambarawa Express, kereta api Banyu Biru, kereta api Blora Jaya, dan kereta api Kedung Sepur.
Stasiun Semarang Tawang pada pagi hari ini juga masih emplasemennya atau jalur KA-nya.
Masih terendam dengan ketinggian 12 sampai 26 cm dari kepala rel, sehingga tidak bisa dilalui oleh lokomotif diesel elektrik.
Dan untuk pelayanan penumpang sendiri semuanya dialihkan ke Stasiun Semarang Poncol.
Jadi seluruh penumpang sudah mendapatkan pemberitahuan dari kontak senter KAI 127.